Terima kasih masih bersama kami.
Seorang perajin patung asal Bandung.
Mampu membuat patung kecil berukuran 2 mm.
Tanpa alat bantu dengan teliti Ujang Sopian.
Mengukir menjadi sebuah karya seni.
Yang kebanyakan bentuknya Tanimbar dan hewan.
Bahkan data korek apa pun.
Bisa dia ukir menjadi karya seni.
Di rumah sederhana inilah Ujang Sopian.
Tinggal bersama keluarganya.
Tepatnya di Kampung Babakan Situ.
Cileunyi Wetan, Kabupaten Bandung.
Setiap hari, teras rumah yang tidak terlalu luas.
Dijadikan sebagai tempat kerjanya.
Bagi kakek dari dua cucu ini,
Membuat patung telah menjadi mata pencaharian.
Yang digeluti sejak dulu.
Berbagai macam patung telah ia buat.
Dari yang ukuran besar hingga yang terkecil.
Dari keisengannya, Ujang pun mampu
Membuat patung mini dengan ukuran 3 cm.
Bahkan yang terkecil ukurannya mencapai 2 mm.
Semua patung yang dibuatnya menggunakan pisau serut.
Dan tanpa menggunakan alat bantu.
Apa pun.
Hasil karyanya ini merupakan patung terkecil di Indonesia.
Kini sudah hampir 1.000 patung mini ia buat.
Bahkan di antara karya seni tersebut.
Telah diklaim oleh orang lain.
Dan dijual ke luar negeri tanpa sepengetahuan dirinya.
Walau sempat membuat dirinya berganti profesi.
Tapi sekarang Ujang yakin.
Dan kembali membuat patung mini.
Sebagai mata pencaharian keluarganya.
Kepingin bikin patung yang paling terkecil.
2 mili.
Bagaimana yang kecil itu ya diperlihatkan.
Ya, alhamdulillah diakui.
Ukuran yang dibuatnya pun beraneka ragam.
Dari binatang dan manusia purba.
Atau tanimar yang menjadi ciri khasnya.
Untuk satu patung mini bisa ia buat dalam waktu 3 jam.
Tergantung tingkat kesulitannya.
Ujang tidak pernah mematok harga.
Karyanya ia jual dengan harga tergantung penawaran pembeli.
Ujang berharap suatu saat nanti
Karya patung mininya bisa dipatenkan. Tony Oktora, Bandung.